Penghentian pembiayaan bagi pasien dengan surat pernyataan miskin atau SPM di 20 puskesmas dan
Tiga rumah sakit umum milik daerah di Situbondo dilakukan sejak 2 Juni 2020. Melalui surat
Dinas Kesehatan setempat, kepala dinas menginstruksikan agar layanan medis tidak lagi.
Menerima pasien dengan SPM yang dikeluarkan desa dan kecamatan. Praktis pelayanan di sejumlah rumah
Sakit pun kini hanya melayani pengajuan BPJS dan layanan umum. Warga miskin yang sakit akan
Dialihkan sebagai pasien umum dengan tarif umum dan pembayaran langsung tunai. Kebijakan ini terpaksa.
Dilakukan pemerintah setempat lantaran dana alokasi untuk pembiayaan pasien dengan SPM.
Telah habis terserap per Mei 2020 lalu. Bahkan pemerintah Kabupaten Situbondo menanggung kelebihan.
Biaya lebih dari 120 juta rupiah untuk menanggung biaya pasien SPM yang masih dirawat sebelum.
Kebijakan berlaku. Kebijakan.
Ini diakui Dinas Kesehatan karena kesalahan prediksi roadmap pembiayaan kesehatan. Tahun ini
Legislatif dan eksekutif memprediksi bahwa masyarakat yang menggunakan BPJS naik, sehingga
Anggaran pemerintah untuk SPM dikurangi hanya 1 miliar per tahun. Namun kenyataannya kenaikan
Iuran BPJS membuat jumlah masyarakat yang menggunakan BPJS turun, hingga membuat warga.
Yang memanfaatkan biaya SWM meningkat. Di roadmap BPJS tahun 2019 itu sudah memakai BPJS semua, sehingga dianggarkan minim, khawatir yang ada.
Tercecer. Tapi anggaran BPJS seperti kita ketahui naik kemarin, sehingga pembiayaan juga berkurang. Nah, solusinya dihentikan.
Sebenarnya dananya ada berapa sih, Pak? 1 M. Saat ini itu sudah terpenuhi atau gimana? Saat ini sudah habis.
Terkait kondisi ini, anggota Komisi 4 DPRD Situbondo menyatakan penghentian pembiayaan bagi pasien dengan SPM diprediksi akan terjadi selama 4 bulan ke depan.
Jadi selama 4 bulan kita tidak bisa menggunakan SPM karena angka sudah nol.
Makanya itu ini masih menjadi PR bersama selama kurun waktu 4 bulan itu harus bagaimana masyarakat kita.
Sedangkan masyarakat kita sudah mempunyai haknya, AKP sudah punya, dia miskin, sudah memenuhi syarat untuk masuk rumah sakit.
Tapi setelah mereka mengurus ke rumah sakit, hak mereka tidak bisa dapat.
Skema pembiayaan untuk warga miskin SPM ini merupakan kebijakan yang dilakukan pemerintah Kabupaten Situbondo.

Masyarakat miskin yang tidak mampu akan dibiayai oleh pemerintah maksimal 5 juta rupiah per pasien.
Sementara jika warga harus dirawat di luar kota, maka akan ditanggung penuh pemerintah.
Anggaran untuk warga miskin ini memang selalu turun setiap tahun.
Mulai 6 miliar tahun 2015, kini hanya dianggarkan 1 miliar pada tahun 2020.
Pemerintah setempat rencananya akan membahas perubahan anggaran pada bulan Agustus mendatang untuk menentukan skema baru pembiayaan bagi warga miskin.